Sidang kasus pembunuhan di Pengadilan Negeri Sukabumi berlangsung ricuh.
Keluarga korban tak terima dengan penundaan sidang dan tak pernah diundang untuk menghadiri persidangan.
Istri korban sempat histeris saat para tersangka dimasukkan ke dalam mobil tahanan.
Istri almarhum Raden Galih Nur Hikmah tak bisa menyembunyikan kemarahannya.
Setelah melihat keenam tersangka pembunuhan terhadap suaminya.
Naik ke mobil tahanan usai pengadilan negeri memutuskan untuk menunda persidangan.
Sebelumnya, Galih, 23 tahun, tewas dikeroyok oleh para tersangka pada 7 September 2017 lalu.
Pihak keluarga korban kecewa dengan jalannya persidangan.
Karena beberapa kali sidang sebelumnya tidak pernah ada yang memberitahukan terhadap pihak keluarga.
Bahkan dalam sidang kali ini, keluarga berinisiatif datang untuk melihat jalannya persidangan.
Tanpa ada pemberitahuan dari pihak pengadilan ataupun kejaksaan.
Keluarga korban meminta agar
Enam pelaku dihukum sesuai dengan perbuatannya.
Serta pengusutan kasus ini secara tuntas.
Informasi yang diperoleh dari pengadilan menyebutkan bahwa sidang terpaksa ditunda.
Karena salah satu hakim yang menangani kasus ini masih cuti.
Kasus pengeroyokan dan pembunuhan yang terjadi di Sukabumi pada 7 September 2017 ini.
Diduga dipicu oleh perebutan lapak di Pasar Pelita Sukabumi.
Ahmad Fikri, Sukabumi.